Kalem, aja kesusu, kalem.
Keseruan Rizal, seorang bocah di Ngawi, Jawa Timur.
Yang sedang bermain bersama teman-temannya.
Berubah menjadi kehebohan.
Tak sengaja menginjak kayu penutup yang sudah rapuh.
Bocah 12 tahun ini terperosok ke dalam sumur.
Di Desa Krompol, Kecamatan Bringin.
Warga dan aparat yang berusaha mengevakuasi Rizal.
Lantaran kedalaman sumur yang mencapai 21 meter.
Dan diameter sumur yang sangat sempit.
Ya lari sama teman-temannya itu, Pak.
Lewat jalan sini.
Dan nyelip temannya.
Mau dahuluan, nyelip dulu.
Ternyata kecemplung ini.
Sama sumur galian ini kan sudah rapuh tutupnya.
Warga pun tak berani masuk ke dalam sumur.
Karena khawatir adanya gas beracun.
Akhirnya, warga menggunakan sebuah keranjang.
Yang dimasukkan ke dalam sumur menggunakan tali.
Upaya ini pun berhasil.
Rizal yang kondisinya lemas dan mengalami lecet-lecet.
Langsung dibawa ke puskesmas terdekat.
Untuk mendapatkan perawatan.
Orang tua Rizal tidak mengetahui kejadian ini.
Karena masih bekerja.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.